Saatnya berbicara soal makanan siang.
Bila Anda bingung memilih menu makan siang,
Sate bisa jadi jawabannya.
Koresponden Arman Helmi akan ajak Anda.
Berburu berbagai macam sate.
Indonesia kaya akan kuliner.
Sate salah satunya.
Hidangan ini sering menjadi menu utama.
Pada hajatan, kenduri atau perayaan.
Hari Raya Idul Adha serta hari besar lainnya.
Konon, sate sudah mulai dibuat di Pulau Jawa.
Sejak abad 19.
Para pedagang dari India dan Timur Tengahlah.
yang membawa dan memperkenalkan sate.
Kepada masyarakat Indonesia.
Selamat siang, sahabat redaksi.
Kali ini saya akan mengajak Anda.
Untuk menikmati berbagai menu olahan sate.
Dimulai dari sate ayam, sate kambing,
Ataupun juga sate buntel.
Dan untuk menu yang pertama,
Kita akan mencicipi sate di Sate Kambing.
Khas Solo di Jalan Profesor Satrio, Kuningan,
Dari pinggir jalan.
Saya sudah bisa mencium asap.
Dan aroma daging sate yang dibakar.
Saya pun memesan sate buntel.
Yang menjadi andalan di sini.
Ditambah seporsi sate kambing.
Dan segelas es jeruk.
Sate buntel ini dibuat dari
Seperti ini ya, buntelan.
Kemudian permukaannya itu dilapisi.
Atau ditutup dengan lemak kambing ya.
Salah satu keunggulan sate kambing di sini.
Adalah menggunakan daging kambing muda.
Sehingga tekstur dagingnya lebih empuk.
Dan mudah dikunyah.
Nah, yang membedakan sate kambing khas Solo
Dengan sate kambing yang lain.
Karena dia menggunakan kecap manis.
Kemudian ciri khasnya adalah
Menggunakan.

yang terbaik untuk mencari sate kambing
Kambing khas Solo ini lokasinya terbilang strategis.
Tempatnya tak jauh dari kawasan.
Perkantoran Mega Kuningan dan Sudirman.
Serta dekat dengan beberapa
Pusat perbelanjaan ternama.
Di bilangan Jakarta Selatan.
Tak heran pengunjung yang datang.
Kebanyakan adalah karyawan.
Dagingnya itu lembut.
Biasa kan kalau sate itu kan ada yang keras kan.
Nah, punya dia ini satenya itu lembut sih.
Empuk lah ya, bisa dibilang empuk.
Cuma emang segitu.
Di mana-mana juga segitu.
Soal kenyamanan, memang tempat ini.
Tidak terlalu luas.
Ruangannya pun hanya dilengkapi.
Beberapa kipas angin.
Begitu pula dengan lahan parkir.
Pengunjung yang membawa mobil harus datang.
Lebih awal agar ke bagian parkir.
Nah, setelah tadi
Makan sate di pinggir jalan agak gerah.
Saya pengen makan sate di tempat
Yang agak nyaman, seperti misalnya ada
Pendingin udara di dalamnya. Nah, kali ini saya
Sudah ada di restoran Dapur Mami Sateku.
Di kawasan Pujasera Melawai, Jakarta Selatan.
Mau tahu seperti apa situasi di dalam? Yuk ikut saya.
Tempat ini menyuguhkan sate domba.
Sebagai menu utamanya.
Daging domba yang digunakan dapat
Dilihat langsung oleh pengunjung karena
Sengaja dipajang di bagian depan.
Ya, ini daging dombanya.
Dan langsung ditusuk.
Saya sengaja memilih duduk.
Di dalam ruangan yang memiliki pendingin udara.
Supaya tidak kegerahan.
Begitu selesai memesan makanan,
Sekitar 15 menit kemudian.
Tidak sepopuler daging kambing di Indonesia.
Padahal menurut Direktorat Gizi.
Daging domba memiliki nilai gizi lebih baik.
Dari daging kambing per 100 gramnya.
Dalam setiap 100 gram.
Daging domba terdapat
Lemak. Belum lagi.
Kandungan kalsium, fosfor,
zat besi, dan vitamin B1.
Sate domba Sineret yang saya pesan ini.
Adalah sate domba.
Yang menggunakan daging khas domba.
Empuk karena menggunakan
Daging domba yang muda.
Tidak ada bau perengus dan juga.
Dombanya tidak hangus.
Meski harganya relatif mahal,
Tapi dapur Mami Sateku selalu ramai.
Dikunjungi. Tempatnya terbilang.
Nyaman dan tersedia lahan parkir.
Yang bisa menampung puluhan kendaraan.
Kalau dombanya sih.
Mirip lembut sih ya.
Cuma lebih halus gitu.
Kebanyakan mengonsumsi daging memang.
Dapat menyebabkan peningkatan kolesterol.
Dalam darah. Untuk menetralkan,
Saya minum segelas jus ketimun.
Bila Anda memiliki riwayat penyakit tekanan
Darah tinggi atau hipertensi.
Ada baiknya menghindari dan mengurangi memakan.
Daging sate yang sehat dan baik dikonsumsi.
Dibakar dengan bara api.
Yang tidak terlalu berani.
Hal ini bertujuan agar daging benar-benar matang.
Karena daging yang tidak diolah.
Dengan tepat dapat menyebabkan penyakit.
Arman Helmi, Jakarta.